Siapa yang menyuruh kamu benerin motor itu? Hah?
Dan bagaimana caranya kamu masuk ke rumah saya?
Apa kamu sudah biasa masuk ke rumah orang lain tanpa izin?
Sebenarnya yang ngasih tahu Gio tentang motor itu Mika.
Kok kamu bisa tahu rumah aku?
Kok kamu bisa bukain pintu?
Ini kan rumah aku.
Aku tuh pernah baca kata mutiara di sebuah buku.
Cinta sejati akan selalu menemukan jalan.
Ada saja kebetulan-kebetulan yang menakjubkan atau.
Atau apalah sebutannya.
Dan jika berjodoh,
Allah pasti akan kasih jalan yang terbaik.
Ini ada pesanan martabak atas nama.
Itu mama aku.
Emang kebetulan kita pesan martabak.
Soalnya sore ini ada kumpul-kumpul.
Bentar, bentar, aku panggil mama aku ya.
Ma, martabaknya, Ma.
Udah dateng ya?
Ini Mas uangnya.
Mama, jangan panggil Mas.
Ini Gio, temennya Mika.
Panggil Mas juga boleh.
jadi semuanya satu ratus delapan puluh
Dia ini teman SMA kamu, Mika?
Yang pernah bukain pintu mobil.
Kamu kuliah sambil jual martabak.
Saya nggak kuliah, Om.
Kamu gak kuliah.
Hari gini kamu gak kuliah mau jadi apa?
Mau Papa apa sih, Pa?
Makasih ya, kembaliannya ambil aja.
Terima kasih, Tante, tapi kembaliannya tetap saya balikin.
Mudah buat kamu.
Kan lumayan beli bensin.
Saya hanya mau menerima apa yang memang menjadi hak saya.
Dan yang saya dapatkan dari pekerjaan.
Papa tuh emang gitu orangnya.
Kupikir juga gitu, papa kamu baik.
Karena aku lihat kamu baik.
Oh, bukan. Itu motor almarhum kakak aku, Kak Angga.
Sorry, sorry jadi bahas gini.
Papa emang masih nyimpan motornya Kak Angga soalnya Papa masih sering kangen sama dia.
Dan di kamarnya Kak Angga aja barang-barangnya masih lengkap semua dan gak boleh dipindahin tempatnya.
Tapi sayang, motornya tuh udah lama banget mesinnya mati.
Udah berapa kali sih dicoba benerin, cuman nggak bisa.
Jadi akhirnya sama papa dibiarin mati deh.
Ngapain kau masih di situ? Ayo masuk.
Gio, aku sekali lagi minta maaf banget ya. Aku masuk dulu.
Ya udah gak apa-apa. Terima kasih ya, Mika.
Kemarin gue ketemu Mika.
Lo ketemu sama Mika?
Terus lo masih suka dia gitu?
Perasaan gue ke dia selama 2 tahun gak pernah berubah, bro.
Ya kenapa nggak lo tembak aja dia?
Nggak segampang itu kali.
Ya usaha dong.
Nih, biar bokapnya setuju, lo kasih kek yang kira-kira bokapnya suka.
Tumben-tumbennya lo bener.
Kamu apakan motor anak saya?
Maafin reaksi tante tadi ya.
Tante masih suka sedih kalau ingat Angga.
Tapi Tante terima kasih banget kamu udah perbaiki motor Angga.
Setelah tenang, Tante merasa merindukan suara motor itu.
Dulu setiap pagi, Angga selalu manasi motornya.
Tante merasa Angga hadir kembali waktu Tante dengar suara motor itu.
Oh ya, nama kamu siapa kemarin?
Siapa yang menyuruh kamu benerin motor itu? Hah?
Dan bagaimana caranya kamu masuk ke rumah saya?
Apa kamu sudah biasa masuk ke rumah orang lain tanpa izin?
Sebenarnya yang ngasih tahu Gio tentang motor itu Mika.
Iya, Om.
Maafin saya, Om, saya salah ambil inisiatif.
Gimana kalau kamu ikut makan sama-sama?
Kan Gio udah berbaik hati perbaiki motor.
Kamu bilang tadi kalau kamu tidak kuliah.
Terus kerja kamu apa?
Ini Om, saya mau bantu Mama jualan martabak.
Kamu bilang kamu mau jualan martabak.
Dengan kamu jualan martabak.
Kamu bisa menghidupi anak dan istri kamu.
Kamu itu bukanlah laki-laki yang naif.
Yang segalanya hanya bicara soal cinta.
Tapi saya belajar dari mama.
Bahwa cinta itu adalah komitmen.
Untuk selalu mendukung.
Untuk selalu ada.
Dalam suka maupun duka.
Pa, dengerin Gio dulu.
Jadi menurut Gio.
Cinta itu bisa mengalahkan segalanya.
Iya, Tante, tapi.
Memang sebelumnya ada satu peristiwa.
Yang membuat saya sempat ragu akan cinta.
Tapi pada akhirnya,
Saya kembali yakin dan percaya.
Bahwa cinta itu selalu ada.
Dan bisa mengalahkan segalanya.
Semua itu omong kosong.
Dia cuman.
Untuk apa dengerin Gio bicara?
kamu gak perlu anterin dia
Nggak perlu anterin dia.
Kamu lupa dengan pesan Papa.